Dari Cibatu, A.
Mana ada tuh desa Cipasir.
Sebelum jadi batu, dari pasir dulu.
Siapa bisa aja.
Pinter lu, Met, ngomongnya.
Bikin orang ketawa.
Memang, Kemet harus selalu pintar.
Dia nangis waktu pulang dari pasar malam.
Bos, boleh ikut kamu di situ nggak?
Abahnya Sopi teh bekas preman, Pak.
Bapak akan bilang ke abahnya.
Kemet sudah ngejelek jelekin Sopi.
Abahnya pasti ngamuk ke rumah Kemet.
Eros cemburu dan pasti langsung minta bubar sama Kemet.
Gak mungkin abis si Sopi percaya, Pak.
Sopinya cakep, nggak jelek.
Sopi kan emang cakep.
Bapak kasih tahu ke abahnya Sopi.
Kalau si Kemet bilang Sopi itu perempuan gampangan.
Udah diapa apain sama dia.
Besok atuh Bapak berangkat.
Bapak ke sana sekarang ya.
Bos mau balikan sama Eros?
Eh, jangan atuh, Bos.
Dia kan udah menghina bos.
Biarin aja Bapak Eros menduga seperti itu.
Kalau saya mau balikan sama anaknya.
Begitu Kemet sama Eros bubar.
Itu adalah saat di mana saya mempermalukan mereka.
Di depan semua orang di Cibarengkok.
Sekarang kamu lihat ke sana.
Saya boleh pergi ikut Ujang?
Gih, yang jauh.
Sindang mah deket, Bos.

Ayo atuh diminum lagi airnya.
Eros susul aja ya, Bu.
Kamu gak ada masalah?
Gak ada, Bu.
Beneran kamu gak berantem sama Kemet?
Eros pamit dulu ya.
Senin 3 hari lagi.
Kalau mau nanya masalah pelatihan.
Teh di mana ya?
Masuk saja ke dalam.
ada di sebelah kiri
Semua makhluk ciptaan Allah.
Kita tungguin dia pulang.
Kenalin ke Ugut.
Dia bilang dia mau ikut pelatihan.
Kamu tidak dengar dia bilang.
Keburu disambar orang, Met.
Ogut kepingin punya pacar, Mi.
Abah boleh masuk kan?
Tapi kan belum bilang boleh.
Kemarin katanya Neng pergi ke Cibarengkok.
Met, met, met.
beberapa hari kemudian
Diam.
Neng, mau ikut pelatihan apa?
Oh, pertanian. Mau belajar nanam stroberi.
Ini teman saya.
Orang paling baik sejagat raya.
Pintar, baik, setia.
Jangan begitu banget, Met.
Pinter anak Abah.
Jangan pernah ke sana, Neng.
Jangan pernah berhubungan lagi dengan orang Cibarengkok itu.
Kalau mereka datang kemari, bilang sama Abah.
Biar Abah bikin kapok.
Abah kenapa senyum?
Jajang yang nganterin Neng dari pasar malam kemarin.
Abah, keluar gis.
Sopi mau bebenah.
Iya, Abah keluar.
Neng belum menjawab pertanyaan Abah yang tadi.
Pertanyaan yang mana?
Jajang ganteng ya.
Bilang aja Neng ganteng.
Ini rumahnya, Pak.
Abahnya Sophia.
Iya, karena itu sudah lengkap, Kang.
Oh, ada perlu apa?
Si Kemet ngejelek-jelekin anak Akang ke semua orang di Cibarengkok.
Katanya sudah diapa-apain sama dia.
Cari mati si Kemet.
Ini tadi sate si Kemet.
Cup, ajak ngobrol atuh. Jangan diliatin aja.
Terserah lu aja.
Ita dari desa mana?
Oh, dari Cibatu, A.
Mana ada tuh ah desa Cipasir.
Harusnya ada. Sebelum jadi batu, dari pasir dulu.
Siapa bisa aja.
Pinter lu, Met, ngomongnya. Bikin orang ketawa.
Kemet harus selalu pintar.
Oh, jadi ini A, hasil cari info pelatihannya.
Ya.
kejar miet miet kejar
itu teh siapa pacarnya